Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral menyebut jumlah cadangan boksit Indonesia peringkat ke-6 di dunia.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Kementerian ESDM mencatat cadangan boksit Indonesia saat ini sekitar 1,2 miliar ton.
Cadangan boksit terbesar berada di Kalimantan, Sumatera, dan Jawa.
Rata-rata produksi bauksit Indonesia mencapai 31,4 juta ton per tahun.
Namun kebutuhan domestik hanya 7 juta ton, sehingga mayoritas produksi boksit diserap pasar ekspor.